Sementara itu, Saudara, pimpinan Pusat Muhammadiyah telah menetapkan 1 Ramadan 1445 Hijriah jatuh pada hari Senin, 11 Maret 2025.
Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nashir meminta umat Muslim bisa saling bertoleransi jika ada perbedaan dalam menentukan 1 Ramadan 1445 Hijriah.
Pengumuman penetapan Ramadan oleh Muhammadiyah ini berdasarkan metode hisab hakiki wujudul hilal.
Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah Haedar Nashir menyampaikan hal ini di kantornya di Yogyakarta, Saudara.
Selain 1 Ramadan, pimpinan Pusat Muhammadiyah juga telah menetapkan 1 Syawal 1445 Hijriah yang diyakini jatuh pada hari Rabu 10 April 2022.
Pimpinan Pusat Muhammadiyah menghargai jika ada perbedaan-perbedaan karena perbedaan metode dan karena kita sudah terbiasa dengan perbedaan.

Untuk menjalankan ibadah Ramadan, Idul Fitri, dan Idul Adha dalam suasana berbeda, tetapi yang paling penting adalah toleransi, saling menghargai.